Informasi yang berikut ini masih tentang bahaya atau waspada terhadap anak-anak. Kegiatan berfoto dengan hewan buas menjadi salah satu fasilitas yang ditawarkan oleh sejumlah tempat wisata.
Padahal kegiatan ini cukup berisiko bagi para pengunjung, terutama anak-anak. Salah satunya adalah penularan penyakit dari hewan ke pengunjung.
Insiden seekor anak harimau yang menerkam siswi TK Dharma Wanita Doho.
Kediri di Museum Satwa Jatim Park 2 kini menjadi sorotan publik.
Agresivitas hewan buas tersebut seketika keluar saat mendengar suara keramaian di sekitarnya.
Dalam kondisi defensif atau untuk melindungi dirinya, harimau akan menyerang.
Kegiatan berfoto dengan hewan buas bukan hal asing lagi bagi masyarakat.
Tak jarang satwa liar ini dijadikan objek hiburan bagi manusia.
Padahal tindakan tersebut merupakan salah satu bentuk eksploitasi terhadap satwa.
Satwa liar yang terbiasa hidup bebas dipaksa mengikuti keinginan manusia.
Hal ini akan berdampak pada kondisi psikis satwa tersebut.
Bagaimanapun, semirip apa pun kandang mereka dengan alam, itu pasti beda banget.
Jadi mereka nggak bisa mengekspresikan apa yang biasanya mereka lakukan di alam secara bebas.
Termasuk foto ini kan bukan alami ya, bukan perilaku alami menjadi objek foto.
Kegiatan berfoto dengan hewan buas juga sangat rentan terhadap penularan penyakit terhadap manusia dan hewan.
Penyakit tertentu bisa menular ke manusia lewat cakaran dan gigitan hewan.
Itu istilahnya penyakit zoonosis ya.
Penyakit zoonosis itu yang bisa menular dari hewan ke manusia maupun dari manusia ke hewan.
Dengan adanya interaksi dengan manusia, antara manusia dan hewan, ini tentu penyakit zoonosis ini akan ya gampang banget untuk bisa.
Misalnya hewannya punya hepatitis contohnya bisa ke kita melalui cakaran, melalui gigitan, kayak gitu.
Meski hewan buas tersebut telah terbiasa dilatih oleh pawang dan dekat dengan manusia,
Naluri hewan tersebut tidak akan hilang.
Mereka terbiasa bebas dan akan melindungi diri ketika merasa dirinya terancam.